Ikut mbahe, ikut neneke piknik.
Memang dekat sama neneknya.
Adiknya tadi nyariin terus ya, Pak ya?
Iya, tadi itu yang kecil itu kan adiknya.
Adiknya si yang meninggal ini, adiknya Irfan.
Dimakamkan satu liang lahat itu dari keluarga.
Iya, dari keluarga.
Itu memang kesepakatan dari pihak kedua belah.
Dari Pak Yudi, keluarga Pak Yudi sama keluarga Pak Hari.